Sementara di Mojokerto, Jawa Timur, Polres Mojokerto menggelar razia kendaraan peserta deklarasi ganti presiden di Jalur Nasional Bypass, Kecamatan Trowulan.
Razia ini dilakukan untuk mengantisipasi pergerakan massa pro dan kontra aksi deklarasi ganti presiden di Surabaya.
Satuan Sabara Polres Mojokerto menggelar razia di jalur nasional bypass Kecamatan Trowulan, Kabupaten Mojokerto, Minggu pagi.
Seluruh kendaraan, baik bus, minibus, maupun kendaraan pribadi dihentikan di parkir halaman PPST, Kecamatan Trowulan.
Selanjutnya seluruh kendaraan dan barang bawaan penumpang dilakukan penggeledahan.
Selain itu, polisi juga memeriksa identitas penumpang dan menanyakan tujuan ke Surabaya.
Kepada para penumpang, polisi juga mengimbau untuk tidak berangkat ke Surabaya untuk mengikuti deklarasi ganti presiden yang digelar di Tugu Pahlawan, Kota Surabaya.
Himbauan kepada para penumpang ini diberikan menyusul adanya bentrok massa yang pro maupun kontra.

Polisi Bambang Eko Sujarwo mengatakan razia dilakukan untuk mengantisipasi pergerakan massa baik pro dan kontra deklarasi ganti presiden di kota Surabaya.
Hingga akhir razia, polisi tidak menemukan barang yang membahayakan maupun masa yang akan berangkat ke Surabaya.
Kita sampaikan bahwa saat ini di Surabaya juga ada kegiatan terkait dengan deklarasi ganti presiden 2019.
Di sana sudah berkumpul baik massa.
Pro maupun masa kontrak.
Kita di Mojokerto khususnya melaksanakan kegiatan razia dan memfilter sebisa mungkin agar massa baik pro yang kontra tidak berangkat ke Surabaya.
Selain di jalur nasional bypass Kecamatan Trowulan, razia juga dilakukan di jalur Mojosari yang berbatasan langsung dengan Kabupaten Mojokerto dan Kabupaten Sidoarjo.